Nah, yang ini mesti Anda cermati, penutupan ruas Jalan Fatmawati dalam rangka proyek pembangunan MRT.
Haji Nawi Fatmawati akan diberlakukan mulai Sabtu 4 Februari 2017 besok.
Nah, pengalihan arus diberlakukan dengan mengarahkan pengguna jalan ke beberapa jalur alternatif.
Satu hari jelang rekayasa lalu lintas, kendaraan baik roda 2 dan roda 4 masih tampak terlihat melintas di kawasan RS Fatmawati.
Rekayasa lalu lintas dilakukan untuk memberikan rasa kenyamanan, kelancaran, dan keselamatan para pengguna jalan yang selama ini masih melintas di Jalan RS Fatmawati.
Selain itu, rekayasa ini diberlakukan dalam rangka penyelesaian pembangunan stasiun MRT di Jalan Haji Nawi. Belum itu, baru hari ini tahu ya. Baru hari ini tahunya, belum dapat sosialisasi dari mana pun. Oh, ya. Nah, kira-kira kalau andai kata ini nanti ditutup mulai besok kan kata 6 bulan tuh. Iya. Bapak udah ada kepikiran
Jalur alternatif mana aja yang bakal diambil?
Saya lihat kalau arah ke sini kadang-kadang saya ambil hidup baru atau ke apa namanya, Petogogan.
Kira-kira dengan adanya penutupan itu, Bapak sebagai Gojek online, ojek online, kerepotan nggak, Pak?
Repot Pak kalau jemputnya misalnya dari sini nanti kita puternya agak-agak jauh juga sih muter-muternya Pak.
Bapak sendiri udah punya jalur alternatif khusus?
Ya kita cari-cari aja dulu, Pak.
Kayak ini kan kayu ini lagi pengen ngejemput nih, Pak.
Dia agak ribet juga sih. Iya.
Dan untuk mengetahui persiapannya, koresponden Albi Pratama sudah berada di kawasan Fatmawati saat ini.
Selamat pagi, Albi.
Ya, satu hari jelang penutupan Jalan Fatmawati yang akan dimulai besok.
Apa saja Kak persiapan yang bisa Anda lihat hari ini?
Ya, selamat pagi menjelang siang.
Joy dan juga Daniar.
Saat ini saya berada di kawasan Jalan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Di mana besok tanggal 4 Februari 2000.
Merupakan hari pertama diberlakukannya rekayasa lalu lintas.
Karena di kawasan ini, tepatnya di belakang saya, akan segera dibangun stasiun Haji Nawi.
Yang persis berada di atas badan jalan Fatmawati sendiri.
Dan saat ini terkait dengan sejumlah persiapan, memang di lokasi sendiri belum terlihat adanya persiapan-persiapan khusus.
Hanya saja sudah ada beberapa tanda-tanda ataupun marka jalan yang menunjukkan arah kendaraan harus melewati sisi kanan dan juga sisi kiri dari rencana proyek pembangunan Stasiun Haji Nawi ini.
Dan saat ini situasi
Arus lalu lintas di kawasan Jalan Haji.
Maksud saya di Jalan Fatmawati ini terlihat cukup padat.
Dan bisa dibayangkan, Joy dan juga Daniar, jika nantinya sistem rekayasa ini diberlakukan selama lebih kurang 6 bulan.
Terhitung sejak besok 4 Februari 2017 sampai dengan awal Agustus 2017 mendatang.
Tentu ini akan bisa lebih parah lagi.
Karena nantinya sejumlah kendaraan-kendaraan ini harus diarahkan menuju ke arah ataupun jalan-jalan tertentu yang lokasinya ataupun posisinya lebih sempit dibandingkan jalan Fatmawati ini sendiri.
Dari arah selatan yang hendak menuju ke utara atau tepatnya dari arah Jalan TB Simatupang yang hendak menuju ke arah Blok M harus mengambil beberapa rute alternatif.
Salah satunya adalah mereka harus mengambil Jalan Margaguna, lalu Jalan Metro Pondok Indah, dan kemudian langsung tembus ke Jalan Panglima Polim seperti itu.
Begitu juga dengan arah sebaliknya.
Dan selain di Jalan Fatmawati ini juga ada satu lagi lokasi yang menjadi proyek ataupun rekayasa lalu lintas yang akan diberlakukan, yaitu di Jalan Panglima Polim.
Di mana nantinya di situ ada stasiun Blok M.
Persis berada di depan Blok M Plaza tepatnya.
Di sana juga nantinya pihak dari MRT dan juga pihak kepolisian akan mulai melakukan penutupan arus lalu lintas bagi kendaraan-kendaraan dari arah Fatmawati yang hendak menuju ke arah Senayan.
Rekayasa yang akan dilakukan nantinya adalah kendaraan-kendaraan dari arah selatan menuju ke utara tersebut akan dibelokkan menuju ke Jalan Bulungan, kemudian dibelokkan lagi ke Jalan Kiai Maja.
Lalu kemudian mereka bisa dialihkan ataupun diteruskan menuju ke Jalan Sisingamangaraja. Baru dari situ mereka bisa langsung menuju ke arah Senayan. Tentu ini.
Beberapa tanggapan dari sejumlah masyarakat sudah mulai bermunculan.
Tadi saya sempat wawancara sejumlah pengendara sepeda motor dan juga pengendara mobil bahwa dengan adanya sistem penutupan ini mereka merasa terganggu dan juga tentu harus berangkat lebih pagi untuk melakukan perjalanan menuju ke kantor mereka untuk beraktivitas.
Demikian laporan saya, bisa kembali ke studio Joy dan juga Daniar.
Ya, Albi, bagaimana dengan seperti yang kita tahu di Fatmawati banyak sekali gedung-gedung dan toko-toko di sana.
Apa tanggapan dari pemilik gedung atau pemilik usaha di sepanjang Jalan Fatmawati?
Ya, terkait dengan beberapa pemilik gedung ataupun bangunan, mereka memang agak sedikit menyesalkan terkait dengan rencana penutupan ataupun rekayasa yang dilakukan.
Tetapi mau tidak mau mereka harus menerima hal tersebut karena mereka memang memprioritaskan bahwa Jakarta harus ada pembenahan terkait dengan lalu lintas yang terjadi di sini.
Jika memang nantinya MRT ini sudah selesai, mereka juga berharap bahwa arus lalu lintas di sini bisa kembali normal dan mereka juga berharap bahwa pemerintah bisa memperhatikan mereka lagi.
Karena memang ini akan berjalan selama kurang lebih.
Bulan dan tentu usaha mereka akan sedikit terganggu.
Joy dan juga Daniar.
Baik Albi, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Fatmawati, Jakarta.